Beragam startup marketplace hadir di Indonesia.
Dari mulai marketplace otomotif, marketplace jasa, properti hingga kebutuhan sehari-hari.
Dapat dengan mudah kita unduh melalui ponsel.
Perusahaan rintisan mencoba bisnis marketplace ada juga nih di segmen travel umroh.
Lalu sejauh mana sih marketplace ini bisa mempermudah keberangkatan para calon jemaah ke Tanah Suci?
Mampu menjalankan ibadah di Tanah Suci merupakan harapan dari setiap umat Islam.
Begitu pula dengan Yulia.
Atas informasi dari seorang teman, Yulia berangkat ke Tanah Suci setelah menggunakan aplikasi berbasis web Pergi Umroh.
Ya, kemajuan teknologi saat ini memang membuat layanan kebutuhan rohani menjadi lebih mudah.

Kalau menurut saya itu sangat membantu ya, karena kita tidak perlu, karena waktu itu saya mepet waktunya.
Saya butuh pembanding kan, pembanding di tanggal itu yang bisa yang mana, budget yang saya masuk yang mana.
Terus fasilitas semua jelas gitu. Jadi misalnya di Mekah nanti saya hotelnya di mana, di Medina hotelnya di mana, semua itu jelas gitu.
Dan itu kan kita lebih cepat ya dapat infonya dibanding kita telepon satu-satu ke.
Biro umroh kan.
Aplikasi Pergi Umroh adalah sebuah marketplace bagi penyedia jasa perjalanan umroh.
Seperti layaknya marketplace, pada aplikasi Pergi Umroh, kita dapat memilih beragam paket umroh yang ditawarkan oleh para biro jasa umroh yang telah menjadi rekanan.
Pada tampilan aplikasinya, Pergi Umroh membuat klasifikasi paket berdasarkan harga, keberangkatan dari luar Jawa, dan juga fitur angsuran pembiayaan.
Guna mempermudah pengguna dalam memilih paket umroh yang sesuai dengan.
Kemampuan.
Baru berdiri sejak 2018 lalu, Pergi Umroh saat ini memiliki 21 rekanan travel umroh dan mengklaim telah memberangkatkan 600 orang jemaah umroh.
Kita soalnya ngelihat juga bahwa semakin banyak market yang menengah ke atas muslim yang mungkin juga sudah punya keinginan ke sini.
Udah punya keinginan untuk ibadah.
Karena mungkin caranya yang harus secara offline konvensional jalan dari satu travel ke travel yang lain, harus membandingkan sendiri, harus ngecek by phone segala macam kayak gitu.
Ada ceruk pasar yang memang sudah sangat terbiasa apa pun dilakukan secara digital.
Sudah terbiasa melakukan pembelian, pembayaran segala macam secara digital.
Itu ceruk pasar yang belum di-serve secara.
Secara optimal kalau misalnya menurut saya sih.
Pergi Umroh bukanlah satu-satunya marketplace umroh di Indonesia.
Ada pula aplikasi Ihrom Asia yang merupakan marketplace umroh pertama.
Ihrom Asia dirintis sejak 2012 sehingga memiliki lebih banyak rekanan biro jasa umroh.
Saat ini, Ihrom Asia telah bekerja sama dengan 209 travel umroh se-Indonesia.
Dari sisi tampilan dan fitur, kedua aplikasi ini hampir mirip.
Hanya saja aplikasi Ihrom Asia belum menyediakan fitur angsuran atau.

From Asia, pihaknya sedang menjajaki kerjasama dengan sebuah lembaga keuangan syariah guna menyelesaikan masalah pembiayaan.
Insya Allah sudah ada lebih tahun, dalam 3 tahun ini kita insya Allah sudah ada sekitar 1.
Juta. 1 juta jamaah.

yang insya allah satu juta jamaah itu mereka berhasil berangkat
Yang insya Allah 1 juta jamaah itu mereka berhasil berangkat.
Dan tidak ada masalah.
Kalau kita percaya bahwa mungkin 1 juta itu ya angka yang kelihatan ya, tapi kita percaya ada lebih dari angka itu yang mereka terbantu dengan sistem kita.
Entah itu dia melihat mana sih travel yang punya track record baik, ya kan? Mana sih paket-paket yang sesuai dengan pilihan kita.
Data dari Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi pada Desember 2018 menyebutkan bahwa Indonesia adalah negara terbanyak kedua yang mengirimkan jemaah umroh.
Potensi inilah yang diincar oleh kedua aplikasi marketplace umroh ini.
Melalui kurasi yang ketat terhadap biro umroh yang akan diajak bekerja sama, baik Pergi Umroh maupun Ihrom Asia menjamin keamanan setiap calon jemaah umroh.
Danang Wisanggeni, Baramaestro, Jakarta.